Menurut saya cocok.
Atau masih butuh pengalaman gitu? Pengalaman.
Ini bukan diambil dari berapa lama.
Bukan diambil dari berapa panjang.
Tapi berapa cepat seseorang itu mengambil suatu momen.
Suatu kejadian untuk menjadikan pengalamannya.
Belum tentu pengalaman pribadi.
Atau kejadian pribadi menjadi pengalaman dia.
Bisa saja kejadian terjadi pada orang.
Kejadian yang ada pada pendahulu.
Ini menjadi pengalaman.
Kami kayak di Medan.
Kita ada kejadian-kejadian.
Yang pernah dilakukan oleh pemerintah Kota Medan.
Saya nggak mau jadi pengalaman pribadi saya.
Tapi jadi pengalaman kita semua.
Ini pembelajaran bagi kepala-kepala daerah.
Contoh, nah begitu juga Mas Gibran.
Saya rasa beliau sangat baik dalam mengambil suatu momen.
Dalam mengambil suatu pembelajaran.
Dan ini bisa menjadi pengalaman.
Apa?
Udah dari kemarin saya bilang.
Untuk kerja dulu.
Udah nggak ada lagi langkah yang lain.
Juru kampanye yang sudah ditetapkan PDIP masih lanjut, Bang?
Ya selama ini sejauh ini kan.
Saya masih jadi kader.
Nanti ini akan saya diskusikan dulu.
Berada di diri.